Ya, menghadapi aktivitas dan juga naiknya status Gunung Agung, masyarakat dianjurkan untuk mengenakan masker ya untuk menghindari resiko terkena penyakit berbahaya.
Banyak memang jenis masker yang beredar, namun masker apa yang cocok digunakan untuk peristiwa bencana seperti ini? Berikut informasinya. Penggunaan masker yang keliru tidak melindungi kita dari bahaya.
Melainkan membuat kita terkontaminasi partikel kecil yang justru membahayakan. Masker yang kita gunakan sehari-hari seperti masker yang terbuat dari kain maupun kasa hanya
masker yang terbuat dari kain maupun kasa

masker yang terbuat dari kain maupun kasa
Namun langkah preventif lainnya juga disarankan, seperti meletakkan kain basah di ventilasi atau jendela untuk mengurangi partikel debu masuk rumah.